Presiden Jokowi melantik wakil menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Ada 12 orang yang menjabat sebagai wakil menteri di 11 kementerian.
Pelantikan dilakukan di Istana Kepresidenan pada Jumat siang.
Pelantikan ini juga dihadiri oleh para menteri Kabinet Indonesia Maju.
Seperti Menko Polhukam Mahfud MD, Menko Perekonomian Erlangga Hartarto,
Hingga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Acara pelantikan diawali dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Kemudian para wamen diambil sumpahnya oleh presiden.
Selain para menteri Kabinet Indonesia Maju, terlihat juga para pimpinan lembaga negara lainnya.
Seperti Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin, Wakil Ketua MPR Arsul Sani,
Dan juga masih banyak petinggi atau pejabat lainnya.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh juga tampak hadir.
Sebelumnya Presiden mengenalkan para wakil menteri di tangga bagian dalam Istana Merdeka.
Para wakil menteri duduk lesehan bersama.
Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Maruf.
Ya, ini dia deretan para wakil menteri yang mengisi pos jabatan wakil menteri.
Kita lihat ada perwakilan dari Papua, ada John Wempi Wetipo di sini.
Wakil Menteri PUPR.
Kemudian ada juga perwakilan dari partai, ada Jerry Sambuaga.
Wakil Menteri Perdagangan yang juga politisi Partai Golkar.
Dan juga ada perwakilan dari relawan, ada Budi Arie Setiadi yang kita kenal sebagai Ketua Projo.
Yang menjadi Wakil Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Ada juga perwakilan partai lainnya.
Ada dua partai yang tidak masuk parlemen.
Ada PSI yang diwakili Surya Chandra yang menjadi wakil Menteri Agraria.
Dan Tata Ruang, serta Angela Tanoesoedibjo yang menjadi Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Ada dua orang mantan direktur utama Bank Mandiri.
Ada Budi Gunadisadikin dan juga Kartika Wirjoatmodjo.
Yang menjadi Wakil Menteri BUMN.
Tentu saja ada pro dan kontra, ada kritik juga terkait dengan penempatan 12 orang wakil menteri ini.
Kali ini Partai Amanat Nasional.
Yang mempertanyakan fungsi wakil menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Penambahan posisi wamen kontradiktif dengan kebijakan reformasi birokrasi yang dicetuskan oleh Presiden.
Sekretaris Fraksi PAN di MPR Saleh Daulay mengatakan posisi Wamen menimbulkan pertanyaan.
Karena bertentangan dengan kebijakan reformasi birokrasi presiden.
Saleh menyebut adanya wamen justru malah dapat membuat fungsi dirjen menjadi tidak jelas.
Menurutnya tiap lembaga sudah punya dirjen yang fungsinya membantu menteri.
pertanyaan yang diperoleh oleh wakil menteri di kabinet indonesia maju
Nanti bagaimana job description yang ada di dalam itu?
Apakah wakil menteri ini nanti hanya dipakai untuk tugas-tugas dalam hal ini seremonial saja?
Misalnya katakan membuka pelatihan, membuka rapat dan lain sebagainya.
Atau mungkin bisa mengeksekusi program.
Kemudian persoalan yang ketiga, di dalam pembahasan anggaran yang dilakukan pada tahun 2020 ya.
Atau anggaran untuk APBN kita 2020.
Saya tidak menemukan ada nomenklatur.
Anggaran untuk wakil menteri itu.
Jadi nggak ada anggarannya yang dibahas di situ.
Nah, persoalannya nanti anggaran ini mungkin dari mana?
Jadi terjadi lagi nanti pembahasan anggaran yang katakanlah untuk menyesuaikan dengan kepentingan organisasi di masing-masing kementerian ini. Ya.
Dalam Kabinet Indonesia Maju Jokowi Maruf, Kementerian BUMN akan dipimpin oleh seorang menteri bersama dua orang wakilnya.
Hal itu mendapat tanggapan dari para ekonom yang mengkhawatirkan adanya tumpang tindih jabatan antara wamen.
Dan deputi dalam Kementerian BUMN.
Budi Gunadisadikin yang sebelumnya menjabat sebagai Dirut Inalum.
Dan Kartika Wirjoatmodjo yang menjabat Direktur Utama Bank Mandiri.
Resmi menjabat sebagai Wakil Menteri BUMN.
Kedua nama itu dilantik Presiden Jokowi pada Jumat siang di Istana Negara.
Mempertanyakan bagaimana pembagian tugas, fungsi.
Dari wamen tersebut karena di Kementerian BUMN sudah ada 6 deputi yang dengan tugas yang berbeda.
Peter membandingkan dengan masa kepemimpinan Rini Sumarno saat menjabat Menteri BUMN.
Yang mampu meningkatkan profit dan aset BUMN secara rata-rata meski tanpa wakil menteri.
Selain itu, Peter juga mengkhawatirkan adanya pemanjangan birokrasi dengan ditambahkannya wakil menteri.
Hal itu menjadi tantangan Erick Thohir untuk memimpin kementerian yang menaungi 142 BUMN.
Jadi saya sama Pak Tiko diminta Pak Presiden untuk bantu Pak. Em.
Dari awal saya sebenarnya mempertanyakan buat apa ada wamen, karena sudah ada deputi dan terbukti hanya dengan adanya deputi.
Bu Menteri yang sebelumnya, Bu Rini Soemarno, itu mampu meningkatkan kinerja dari BUMN.
Kalau sekarang sudah ditetapkan adanya wamen dan wamennya juga ada dua, berarti kita berharap tentunya kinerja dari Kementerian BUMN jauh lebih baik lagi.
Harapannya seperti itu.
Bagaimana itu diwujudkan tentunya terpulang dari bagaimana pemanfaatan dari wamen yang sudah ditunjuk.
Putra asli suku Dayak, Alu Dohong, ditunjuk Presiden sebagai Wakil Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Sebagai orang yang berpengalaman dalam Badan Restorasi Gambut, Alwi ditugaskan untuk membantu tugas-tugas Menteri LHK tentang kehutanan, lahan, dan pembentukan ibu kota baru di Kalimantan Timur sebagai Smart City.
Dirinya mengaku bangga sebagai putra asli suku Dayak pertama yang diangkat menjadi pejabat negara.
Saya kebetulan dipanggil Pak Presiden, kita banyak berdiskusi tentang masalah kehutanan, masalah rehabilitasi lahan, termasuk juga kita berdiskusi tentang rencana ibu kota negara baru di Kalimantan Timur yang berkonsep smart, beautiful, and sustainable city.
Terima kasih karena saya kebetulan suku Dayak. Jadi
Saya yakin kalau takdir saya jadi wakil menteri, ini merupakan kebahagiaan bagi suku Dayak yang ada di Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, dan Kalimantan Utara.
Oke, ada satu wakil dari masyarakat Dayak di kabinet yang ini, kemudian ada respon.
Juga dari menteri yang 2 hari lalu sudah dilantik atau kemarin dilantik, Menteri Agama Fachrul Razi menanggapi terpilihnya politikus P3 Zainut Tauhid yang ditunjuk menjadi wakilnya.
Fahrul berharap dirinya dan Zainud dapat saling mengisi kekurangan selama memimpin Kementerian Agama.
Jenderal Fahrurrazi menjelaskan menerima pilihan presiden untuk menjadi wakil menteri.
Fahrul menegaskan selama di dunia militer dirinya terbiasa bekerja sama dengan siapa pun.
Hal itu akan diterapkan juga dalam kementerian yang baru dipimpinnya.
Yakni Kementerian Agama. Fahrul berharap sosok Zainud Tauhid dapat melengkapi kekurangan.
Dirinya selaku Menteri Agama dan juga sebaliknya selama memimpin Kementerian Agama.
Belum pernah ada terjadi.
Di dalam karir kehidupan saya.
Di tentara bahwa saya tidak pas.
Ya mungkin kalau di minus saya.
Mudah-mudahan bisa ditutup oleh plusnya dia begitu.
Dan bagaimanapun tanggung jawab itu ada di saya.
Oke, oke, tiga ya rupanya ya.
Setelah membuat drama pemilihan menteri.
Hari ini Presiden Jokowi.
Kembali mengumumkan deretan para wakil menteri.
Ada drama satu, ada drama dua.
Apakah ini sinetron seperti Tersanjung yang sampai.
6 gitu ya. Ini akan membuat.
Pertanyaannya, apakah ini akan membuat
Atau justru akan menjurus kepada
Yang berujung pada pemborosan.
Ketidakefisienan dan hal-hal buruk lain.
Yang lainnya. Namanya juga obesitas pasti banyak.
Penyakit. Kita akan membahasnya.
Malam hari ini bersama Mas Eko Sulistyo.
Mantan Deputi Komunikasi Politik.
Kantor Staf Kepresidenan. Terima kasih, Mas Eko.
Sudah datang ke CNN Indonesia.
Dan juga ada M. Holid.
Jurubicara dari Partai Keadilan Sejahtera.
Yang memilih untuk konsisten ada di.
Seberang istana ya, di luar.
Terima kasih Mas Walid sudah datang.
Saya mau ke oposisi dulu nih, Mas Eko.
Jadi siap-siap saja ya.
Kalau kita bicara hari ini rupanya ternyata.
Di istana tidak berhenti pada.
Pemanggilan menteri-menteri 2 hari.
3 hari terakhir tuh penuh dengan drama.
Teka-teki akhirnya dilantik nama-nama baru.
Tapi ada drama lanjutan pada hari ini.
Ada wakil-wakil menteri yang.
Kemudian dipanggil. Secara fungsional.
Secara politis, secara kinerja.
PKS melihatnya ini penting atau justru tidak penting?
Ya, ini showtime buat dari Pak Jokowi dan pendukungnya ya.
Pak Wamen yang sekarang ini juga menunggu-nunggu kan.
Ini aduh, nama saya muncul nggak seperti itu kan.
Ini adalah pertunjukan aja sebagai gimmick politik ya.
Tapi kalau kita lihat.
Kita melihatnya sebagai.
Politik akomodasi, bukan politik meritokrasi.
Jadi ini mengakomodasi kepentingan-kepentingan ya.
Buat partai politik, pendukung, relawan dan sebagainya.
Karena memang beliau saat ini didukung oleh banyak pihak kan ya.
Jadi ini mengakomodasi.
Kemudian ditunjukkan sehingga harapan-harapan dari.
Para pendukung itu biar nggak PHP.
biar nggak kecewa gitu
politik akomodasi nggak ada tujuan

Lainnya untuk kinerja, untuk membantu menteri.
Atau membuat program program pemerintah menjadi lebih terlaksana gitu?
Yang tampak seperti itu.
Karena kalau kita berpikirnya adalah.
Teori manajemen organisasi dan.
Menciptakan akomodasi politik.
Ya. Ini kayaknya belum diakomodasi nih, belum dapat tempat nih. Nah, seperti itulah kira-kira.
Saya Mas Holid yang structure-structure itu akan kita lanjutkan nanti pembahasannya supaya bisa langsung jawab Mas Eko usai jeda tetap.
Bersama kami. Oke, kita lanjutkan dialog. Jadi PKS melihatnya ini hanyalah politik akomodasi.
Semata, tidak berurusan dengan kinerja, apa fungsi kepemerintahan supaya lebih efisien, lebih efektif.
Itu nggak nyambung dengan misi dan visi presiden.
Untuk membuat semua programnya lebih terlaksana gitu. Kalau bahasa Anda tuh tadi bahasa.
Wonokromonya structure follow apa gitu kan tadi ya.
Ya, dalam semua organisasi apa pun ya, di private sector atau di public sector apa pun itu.
Strateginya apa, kemudian dibentuklah strukturnya.
Bukan ini orangnya ada nih, kita cari dong cantolannya di mana, nggak begitu.
Kalau seperti itu nanti menjadi big organization. Jadi dia tadi bilangnya obesitas gitu.
Buat lari kan.
Ini nggak fisik ya. Itu tidak bisa kencang.
Cepat speed yang katanya Pak Jokowi akan kerja-kerja, kita harus reformasi.
Birokrasi, eselonisasi kita pangkas gitu kan. Jadi ya dia semacam ini kontradiksi.
Sebenarnya ya. Jadi kalau sebenarnya kalau Bapak Presiden menginginkan ada kecepatan.
Hanya politik akomodasi semata.
Untuk menyenangkan banyak orang sehingga dibuat.
Structure baru untuk menyenangkan orang.
Bukan untuk membuat.
Structure ini berfungsi dengan baik gitu.
Ya melihatnya kan.
Jangan hari ini.
Hari ini dong baru dilantik hari.
Bukan, makanya itulah.
Jangan dilihat pada peristiwanya ini. Artinya ini ada.
Lebih menyeluruh. Artinya apa?
Bahwa Pak Jokowi ini adalah presiden.
Pada periode kedua.
Beliau melihat bahwa pada periode pertama.
Dia melihat ada fungsi-fungsi.
Kementerian untuk urusan.
Pemerintahan yang memang perlu.
Urusannya terlalu besar sehingga perlu.
Ditempatkan seorang wamen.
Kemudian belum yang lain kan itu ada.
Sekitar 12 ya.
PUPR ini kan.
Pekerjaannya cukup besar.
Apalagi nanti ke depan juga akan.
Ada program pemindahan.
Ibu kota. Nah, oleh karena itu.
Penting untuk dibentuk.
Di seorang wamen untuk membantu.
Menteri. Nah, hal ini secara
Normatif di dalam ketentuan.
Apa itu undang undang.
Pemerintahan negara itu memang menjadi hak.
Kewenangan dari presiden.
Termasuk di dalam Perpres.
enam puluh tahun dua ribu dua belas
Wakil menteri. Jadi ini memang.
Kementerian yang memiliki sektor.
Bebannya. Jadi ini sangat fungsional.
Sangat fungsional karena beliau adalah.
Pada periode kedua, sehingga pada
Periode pertama dia sudah melihat itu.
Sudah melihat urusan urusan.
Kementerian mana yang kemudian butuh.
Untuk orang-orangnya betulkah hanya ingin menyenangkan?
Mengakomodasi ada kelompok ini, partai ini.
Teman ini, relawan ini misalnya?
Kalau soal itu kan begini ya.
Bahwa secara regulasi.
Ketentuan untuk seorang wamen itu.
Tidak harus karir ya.
Tidak harus karir. Memang kalau.
Di banyak negara, misalnya di Amerika dan sebagainya.
Itu adalah seorang senior dari PNS itu.
Ya kan, ditempatkan sebagai seorang wakil menteri.
Nah, di ketentuan kita kan bisa karir, bisa non karir.
Itu dulu normatifnya ya.
Nah, kalau kemudian ini adalah persoalan.
Apa yang disampaikan, apa yang sudah diputuskan presiden.
Kita lihat formasinya kan.
Nah, kan ada beberapa apa?
Kalau kita melihat siapa? Wakil Menteri BUMN.
Mereka juga orang-orang yang sudah pernah.
Wakil Menteri Desa gimana? Wakil Menteri Desa gimana?
Kalau Kementerian Desa gimana?
Kementerian Pertahanan gimana?
Apakah itu nyambung dengan portofolionya misalnya?
Kalau kita lihat Menteri Pertahanan misalnya.
Ada Wahyu Sakti Trenggono misalnya.
Kalau kita lihat itu orang yang selama ini ada di bisnis telekomunikasi. Ya, kita melihatnya kan kemudian menterinya.
ya kita melihatnya kemudian menterinya
Yang harus dilihat kan menterinya.
Sebetulnya wamen ini kan sebenarnya apa?
Jalur komando kedua ya.
Yang tugasnya hampir semua kalau kita baca di peraturannya.
Itu adalah semuanya hampir membantu.
Untuk membantu menteri untuk mengkoordinasikan.
Kemudian mendeliver kebijakan supaya kemudian terlaksana dan sebagainya.
Jadi bukan hanya mengakomodasi orang-orang dekat atau orang-orang partai.
Yang kemudian belum kebagian jatah di menteri.
Kemudian diakomodasi wamen.
Itu nggak seperti itu ya?
Karena kalau kita lihat komposisinya misalnya.
Dari yang tadi 12 dilantik tadi.
Semuanya kan punya background yang sudah sesuai dengan jabatan itu.
Boleh, oke. Mas Holid, gimana Anda melihat?
Ini memang karena periode kedua kata Mas Eko.
Presiden sudah tahu mana kementerian-kementerian yang butuh diinfus tambahan gitu.
Dengan wakil menteri supaya lebih moncer gitu?
That's why karena beliau periode kedua harusnya jauh lebih paham ya dalam membuat seperti ini.
Jadi begini, waktu pidato beliau pelantikan di MPR RI.
Beliau mengatakan akan melakukan reformasi birokrasi besar-besaran.
Ditahan dulu Mas Holid, ditahan dulu, kita tampilkan dulu apakah sudah siap pernyataan presiden ketika pelantikan itu.
Dia mengatakan bahwa ada sesuatu yang Mas Khalid ingin katakan.
Tapi nanti Mas Khalid akan bahas itu, nanti kita akan tampilkan lagi.
tapi saya mau kasih disclaimer dulu

Menteri Desa dan Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Budi Arie Setiadi.
Sudah menyatakan kesiapannya untuk hadir bersama kita untuk berdiskusi mengenai wakil menteri kali ini.
Namun hingga saat saat terakhir apa namanya Wakil Menteri Desa sendiri tidak bisa datang.
Apakah sudah siap? Belum, Mas Khalid?
Ya, sudah siap belum? Oke, boleh ditampilkan.
Yang keempat, penyederhanaan birokrasi.
Harus terus kita lakukan besar-besaran.
Investasi untuk penciptaan lapangan kerja harus diprioritaskan.
Prosedur yang panjang harus dipotong, birokrasi yang panjang harus kita pangkas.
Eselonisasi harus disederhanakan.
Apa enggak kebanyakan?
Saya akan minta untuk disederhanakan menjadi dua level saja.
Diganti dengan jabatan fungsional yang menghargai keahlian, yang menghargai kompetensi.
Saya juga minta kepada para menteri, para pejabat, para birokrat,
Agar serius menjamin tercapainya.
Tujuan program pembangunan.
Bagi yang tidak serius, saya tidak akan memberi ampun.
Nyambung nggak dengan pidato ini ketika pelantikan dengan apa yang terjadi dengan pengumuman kabinet?
Pembentukan struktur kabinet saat ini?
Saya merujuk dari statement dari atau pidato dari Bapak Presiden Jokowi.
Beliau konsisten akan mengatakan reformasi birokrasi besar-besaran dengan right sizing, penyederhanaan.
Dengan memangkas rantai komando atau hierarki yang awalnya 4 eselon menjadi 2 eselon.
Itu artinya apa?
Itu adalah memperkecil span of control atau rentang kendali.
Sebenarnya kalau dengan adanya wamen itu kontradiksi dengan wamen ini ditambah lagi sekarang.
Kontradiksi dengan apa yang beliau sampaikan.
Span of controlnya jadi menambah gitu.
Padahal ya kalau kita, apa sih tugasnya wamen? Kita bertanya lagi kan, apa tugasnya wamen?
Wamen membantu menteri.
Kan sudah ada sekretariat jenderal, sudah ada dirjen, sudah ada inspektorat, dan banyak sekali.
Deputi ada banyak.
Ada staf khusus, ada tenaga ahli dan sebagainya dan sebagainya.
Sehingga ketika ada muncul structure yang disebut wamen, kita menjadi bertanya-tanya sebenarnya.
Mau memangkas kok malah menambah struktur gitu.
Ada apa di balik itu?
Ada apa? Gitu kan? Menurut Anda, Ya tadi, ini adalah structure for people.
Ini ada orang yang belum diakomodasi, bikin struktur biar dia punya cantolan, punya akomodasi.
Karena begini, kalau kita ingin mencapai achievement, contohnya di Amerika Serikat.
Ekonominya 20 sampai 30 kali lipat daripada Indonesia.
Menterinya cuma 15.
Karena gini, big government akan memunculkan big problem.
Kita akan banyak melihat nih.
Contoh pada periode pertama Bapak Jokowi, kementeriannya antara Kementan, Kemendag, BPS,
Ini konflik masalah data, masalah koordinasi dan sebagainya.
Karena apa? Semakin banyak struktur, itu koordinasinya semakin rumit. Gitu.
Nah, sekarang menteri itu kan bekerja on behalf presiden.

Sudah ada deputi, sudah ada sekretaris jenderal, sudah ada dirjen dan sebagainya.
Jadi nggak nyambung dengan apa yang diinginkan presiden, yang diucapkan presiden dengan kenyataan.
Justru kontradiksi dengan pidato.
Sebelum kita break, Mas Eko jawab singkat dulu.
Ya.
Jadi yang disampaikan presiden itu adalah postur birokrasi.
Jadi dari eselonisasi yang di tingkat kementerian itu mulai dari sesmen yang eselon.
1 sampai kemudian dirjen deputi ya.
Kemudian sampai ke eselon 2 dan sebagainya.
Itulah yang keinginan presiden.
Itu yang kemudian diperamping ya.
Nah, sementara beban pekerja, bukan beban pekerja.
Ini kan ada beban pekerjaan ya.
Ada beban pekerjaan yang perlu ada navigasi dari level arrangernya.
Itu apa sih? Menteri.
Struktur yang sudah ada nggak bisa menampung beban pekerjaan presiden?
Struktur yang sudah ada selama ini nggak bisa menampung.
Bayangkan misalnya ya.
Misalnya kita bayangkan aja ya.
Mas, nyuwun sewu dibayangkan.
di minggu depan
Mau anu dipotong.
Anda masih di layar demokrasi.
Sebelum saya kembali ke Mas Eko.
Saya mau kasih disclaimer dulu.
Bahwa sedianya Wakil Menteri Desa dan Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Budi Arie Setiadi.
Sudah confirm untuk datang untuk berdiskusi bersama kita bertiga malam hari ini.
Namun hingga di saat-saat terakhir beliau tidak bisa memenuhi janjinya untuk bisa bersama kita pada hari ini.
Beban apakah ini pertanyaan yang sangat prinsipil.
Dengan struktur yang kata Mas Holid tadi sudah sangat gemuk.
Ada tenaga ahli.
Dan tetek bengek lainnya gitu ya.
Itu nggak cukup untuk bisa membuat apa namanya?
Akselerasi program itu terlaksana gitu.
Itu yang dimaksudkan kan sebenarnya lebih pada struktur birokrasi ya.
Dari mulai eselon 1 sampai mungkin eselon 4.
Wamen bukan bagian dari struktur birokrasi?
Wamen itu sama dengan menteri gitu loh.
Itu dia dipilih oleh presiden.
Nah, tentu dalam koridor.
Dalam ruang kewenangan yang diatur undang undang.
Bahwa itu untuk menutup beban tugas dari urusan kementerian kementerian tertentu.
Begitu besarnya tugas pembangunan infrastruktur.
Selama periode pertama itu Anda sudah lihat ya.
Nah, sementara untuk periode kedua.
Kementerian PUPR akan menjadi tulang punggung dalam mempersiapkan pembangunan pemindahan ibu kota.
Nah, tentu kemudian.
Ini akan ada beban yang lebih dari seorang menteri PUPR.
Oleh karena itu dia diberi wamen di situ.
Nah, inilah kemudian.
Bukan kemudian menambah birokrasi dan rentang kendali.
Rentang kendali tetap di menteri.
Karena wamen tidak punya rentang kendali.
Dan wamen tidak akan menambah struktur, misalnya dirjennya akan bertambah.
Mungkin nggak ada juga.
Di sosial media ini pasti akan ada matahari kembar.
Kemungkinan nanti akan ada matahari kembar ini.
Nanti birokrat mau nuruti ke siapa nih, wamen atau menteri?
Bagaimana dengan kalau wamen dan menterinya bentrok gitu misalnya?
Itulah kemudian para wamen ini juga harus tahu.
Fungsinya, tupoksinya.
Yang diatur dalam perpres soal wakil menteri gitu loh.
Yang saya baca itu hampir seluruh tugas dan fungsinya adalah membantu menteri.
Kemudian mendelivery kebijakan dan sebagainya.
Oke, dari 11 kementerian yang diinjeksi dengan.
Tidak menambah birokrasi.
Mas Eko dari tadi merefer perlu sekali Menteri PUPR Pak Basuki untuk mendapatkan uang.
Bagaimana dengan 10 kementerian yang lainnya?
Menurut Anda ada nggak yang kemudian itu sangat dipaksakan gitu?
Sebenarnya kalau memakai logika yang disampaikan oleh Mas Eko.
Sebenarnya terbantahkan juga sebenarnya.
Kalau bicara tentang beban kerja, harusnya katakanlah ada Wamendikbud ya.
setahu saya wamen digbud gak ada ya
Jadi Mendikbud itu dia mengatur pendidikan yang begitu besar di republik ini.
Mulai dari PAUD sampai perguruan tinggi.
Dikti baru masuk lagi kemudiannya ke Dikbud ya.
Beban kerja sangat luar biasa besar.
Dipimpin oleh anak muda yang bukan dalam background pendidikan.
Kalau bicara beban kerja, maka logika itu terbantahkan dengan sendirinya.
Pertama terbantahkan dengan statement atau pidato Bapak Jokowi.
Yang kedua adalah terbantahkan kalau kita pakai bicara dengan beban kerja.
Satu-satunya alasan yang bisa menjelaskan adalah structure for people.
Yaitu mengakomodasi kelompok yang mendukung Bapak Jokowi begitu banyak.
Gitu. Sehingga dibutuhkanlah struktur ini mengakomodasi ini.
yang terlihat obesitas sekali ini kementerian apa ya
Kemudian diinjeksi betul gitu dengan wakil menteri.
Maksa banget gitu.
Wamendes dapat ya.
Kementerian Desa dengan Kemendikbud beban kerjanya lebih besar mana?
Kalau kita pakai beban kerja.
Mendikbud kan?
Tapi Bapak Presiden memberikan Wamendes yang sehari ini tidak hadir kan.
Itu dikasih wamen gitu.
Jadi apa rasionalitasnya di sini?
Publik pasti akan bisa mengambil jump to conclusion untuk ini semata-mata untuk mengakomodasi.
Ya, itu tadi yang saya sampaikan.
Memang tidak bisa kemudian di apa di.
Dihadapkan pada satu urusan kementerian yang misalnya tadi dengan Kemendikbud ya.
Dengan kementerian yang tadi ada wamennya itu.
Nah, seperti yang sebenarnya sudah terlihat ketika Pak Erick menyampaikan kepada Presiden supaya di kementeriannya diusulkan ada sekian menteri.
Tiga menteri, wamen gitu ya.
Kemudian diputuskan oleh presiden dua menteri.
Dua wamen ya.
Padahal ada 6 deputi di situ ya. Artinya apa?
Artinya bahwa menteri inilah yang kemudian mengusulkan dan menyampaikan ada beban yang dia perlu ada tambahan pembantu seorang menteri, seorang wamen gitu loh.
Nah, ini tentu kemudian misalnya soal tadi Kemendikbud Dikti itu mereka merasa mungkin itu sudah cukup, mau jalan dulu gitu loh.
Gitu loh. Karena wamen ini kan bisa juga.
Tapi kalau ini kan logikanya beban desa dan kementerian.
Wamen ini juga bisa dibentuk di tengah jalan pemerintahan gitu loh.
Jadi ini mungkin ada perkembangan, ada yang wamennya mungkin akan di likuidasi.
Pengalaman menunjukkan begitu. Ditambah gitu ya.
Oke, kita akan lihat.
ESDM begitu kan.
Oke, bagaimana sih sebenarnya peraturan perundang-undangan yang mengatur mengenai wamen ini? Apakah ada yang bertabrakan? Apakah ada yang sedikit mengolok-ngolok akal kita atau seperti apa? Kita lihat yuk.
Apakah bagaimana kita melihat strukturnya? Ini pasal 10 Mas, Undang-Undang Kementerian Negara.
Bisa balik badan, Mas Eko mungkin bisa ditampilkan di Plasma A ya biar enak.
Oke, dalam hal terdapat beban kerja yang membutuhkan penanganan secara khusus, presiden dapat mengangkat wakil menteri pada kementerian tertentu.
Penjelasan yang dimaksud, wakil menteri adalah pejabat karir dan merupakan anggota dan bukan merupakan anggota kabinet.
Ini dalam penjelasan undang-undang pejabat karir.
Karir ini karir.
Kementerian tentunya dalam logika akal sehat kita.
Ya, ini sudah dianu, sudah apa ada putusan MK ya. Putusan MK tahun 2011 kalau nggak salah. Yang kemudian tidak hanya pejabat karir tapi juga non karir.
Oh, jadi ini selesai.
Memang sudah di.
Ada putusan MK.
Tapi menurut Anda kalau untuk wakil menteri untuk memang tujuannya memperbaiki kinerja, menambahkan secara fungsionalitas kinerja gitu, lebih baik sebenarnya dari internal atau memang dari eksternal?
Misalnya kita lihat ada latar belakangnya.
Ada relawan, ada dari partai politik misalnya, ada juga profesional yang mungkin tidak ada hubungan dengan kementerian yang dia pimpin sekarang itu, gimana anda lihat?
Basically organisasi yang bagus adalah semakin dia ramping semakin bagus.
Karena begini, ketika itu semakin gemuk, semakin besar, problemnya akan semakin besar.
Cost-nya, biaya yang diwujudkan juga semakin besar.
Ada transaction cost, coordination cost, biaya untuk berkoordinasi dan sebagainya semakin besar.
Maka sebenarnya Bapak Presiden Joko Widodo.
Itu sangat benar.
Right sizing, penyederhanaan, sesederhana mungkin, seramping mungkin, sehingga terjadi sebuah kecepatan.
Birokrasi ya.
Ya, jadi kalau masalah, kalau kita dilihat wamen apakah butuh, sebenarnya kalau dari struktur kita nggak perlu.
Menteri yang kompeten dengan didukung oleh deputi yang begitu banyak.
Struktur kementerian yang begitu komplit.
Ada staf khusus, ada tenaga ahli, di sekretariat jenderal ada dirjen ada dan sebagainya. Sudah more than enough.
Sehingga ketika presiden menunjuk sebagai seorang menteri, ada satu orang menteri, maka dia adalah orang yang kompeten.
Kredibel, punya integriti, punya kapasitas untuk menyelesaikan.
12 nama ini Anda lihat bagaimana? Kompetensi, kredibilitas, rekam jejak.
Ya itu jangan mengomentari inilah.
Biar itu prerogatif Bapak Presiden ya.
Kita mengomentari ketika sudah berjalan nanti kan policy-polisinya apa yang disampaikan.
Tapi kan oke, sebagai pejabat publik tentu saja kita berhak menyoroti dari portofolio dan rekam jejak dari perspektif oposisi.
Kita mungkin setuju kalau memang orangnya right man on the right place gitu.
Anda lihatnya seperti apa?
Ya mungkin Anda nggak sebut nama, tapi mungkin secara makro gimana?
Ya tadi kita melihat ini adalah structure for people.
Ini akomodasi, lebih faktor mengakomodasi kepentingan para pendukung.
Kita memang memaklumi dalam arti politik kita adalah demokrasi yang sangat multi party ya.
Sehingga bukan hanya partai politik tapi juga ada pendukung yang lain, relawan dan sebagainya.
Sebenarnya salah nggak sih kalau wamen itu memang mengakomodasi kepentingan politik dari partai?
Ya, asalkan dia mempunyai record yang bagus.
Donatur misalnya?
Jadi kalau asalkan dia mempunyai record yang bagus, kompetensi, punya integritas, tidak ada masalah dalam sisi itu, why not?
Oke, Mas Eko, itu memang itu wajar saja dalam demokrasi, dalam good governance gitu, dalam sebuah pemerintahan gitu.
Ya sangat wajar gitu loh.
Sangat wajar karena itu hak.
Untuk bagian ini dua politisi setuju.
Hak dan kewenangan presiden.
Itu hak dan kewenangan presiden.
Nah, sekarang tadi oke, saya menarik bahwa apakah misalnya seorang wamen itu kemudian menambah birokrasi?
Artinya menambah apa misalnya eselon yang akan ditambah di kementerian itu kan tidak gitu loh.
Tapi justru akan membantu misalnya ketika menteri melakukan apa itu.
Rapat koordinasi.
Kan sudah ada itu, Kemenkohan, Menko punya hak veto ketika rapat menteri tidak dihadiri oleh menteri.
Jadi Menko bisa ambil alih gitu ya?
Bagaimana beban tugas yang begitu besar misalnya, kemudian akan ada rapat-rapat ya.
Nah, sehingga bisa aja ini menggantikan ya.
Mewakili menteri. Nah, itu di dalam perpresnya soal wamen ya, itu jelas disebutkan dia bisa mewakili menteri.
Untuk menghadiri sebuah koordinasi gitu loh.
Tentu saja kita akan melihat dulu bagaimana kinerja para wakil menteri.
Itu yang paling realistis. Itu yang paling realistis.
Tapi kita boleh membayang-bayangkan, kita namanya ini kan ada dukun politik di sebelah saya.
Pasti punya apa namanya aroma pencenayangan gitu.
Kita akan melihat apa yang akan mungkin terjadi, dampak dampak politik, dampak dampak anggaran seperti apa.
Yang kemudian mungkin terjadi dengan struktur kabinet seperti ini, kita akan ulasnya usai jeda.
Tetap bersama kami. Oke.
Oke, kita sebelum kita bicarakan apa yang akan terjadi, kita tentu saja kita akan menghargai pilihan presiden.
Kita akan melihat bagaimana kinerja para wakil menteri yang akan membantu tugas para menterinya.
Tapi kalau kita melihat ada beberapa kementerian yang sebelumnya ada wakil menterinya, sekarang tidak ada.
Justru malah dilikuidasi wakil menterinya.
Ada juga yang satu kementerian, wakil menterinya ada dua gitu.
Anda lihatnya misalnya langsung saja Kementerian BUMN wakil menterinya 2, deputinya ada 7.
Kemudian Kementerian SDM misalnya kalau kita lihat sebelumnya ada wakil menteri, sekarang tidak ada wakil menteri.
Untuk dua kementerian itu Anda punya highlight apa, Bang Holid?
Ya, saya ambil contoh di ESDM ya.
Sebelumnya ada wamen, sekarang nggak ada wamen.
Kalau kita pakai beban kerja dan apa targetnya ya.
Ini kan performance dari Kementerian ESDM kan investasi di sektor hulunya itu turun terus, turun terus.
Dan itu menjadi evaluasi besar-besaran dari Bapak Jokowi terkait Kementerian SDM.
Harusnya kalau kita ingin menggenjot sektor investasi di sektor migas.
Maka harusnya ada Wamen ESDM kan.
Sama tadi kayak umpamanya Mendikbud, Dikti digabungin, harusnya ada dong Wamendikbud.
Kalau kita pakai analisis beban kerja, ternyata tidak.
Justru yang dapat adalah Wamendes gitu kan.
Dan BUMN ini juga menarik.
Bu Rini dianggap mempunyai performance yang lumayan gitu ya.
Dan ternyata katakanlah menambah lagi wamen.
Berarti ada beban kerja seperti apakah yang akan diberikan gitu kan ya.
Jadi memang kita berbuat untuk menjadi konsisten dengan menganalisis kita.
Harusnya ini dapat dong, harusnya ini nggak dapat dong.
Jadi kita nggak ada ditarik benang merahnya itu konsistensinya tidak ada.
Ada patokan-patokan tertentu nggak?
Misalnya ada ini nggak sih?
Misalnya kalau kita kan misalnya tahu.
Lulus gitu atau nggak lulus tuh nilainya C gitu misalnya ya.
Ini ada nggak dalam kementerian atau dalam nomenklatur atau dalam undang-undang?
Atau dalam jabatan manajemen gitu misalnya.
Ada, Bappenas mengeluarkan report itu.
Bappenas kan membuat ukuran-ukuran performance-nya berdasarkan RPJMN.
Indikatornya itu kuantitatif.
Nah, ukuran-ukuran apakah yang kemudian dipakai bahwa kementerian ini perlu ada wamen atau tidak ada wamen?
Itu harus tanya kepada Bapak Presiden seperti apa.
Ada nggak sih Mas Eko ukuran-ukuran yang lebih apa ya, lebih
Sehingga publik bisa melihatnya.
Oh, ini karena meritokrasi, ini karena memang kebutuhan governance dari kementerian.
Ya, urusannya satu ya.
Ada dokumen pemerintahan tentu ya.
Dokumen pemerintahan itu dalam 5 tahun kan ada di RPJM.
Nah, itu urusan pemerintahan kementerian itu ada di situ.
Untuk melaksanakan apa itu visi presiden.
Itu ada di RPJM.
Nah, kemudian kalau ukuran yang sifatnya apa misalnya.
Kayak tadi ya, angka numerik ya.
Itu memang tidak ada.
Karena presiden kemudian melihat itu.
Diambillah policy gitu loh.
Untuk mengangkat seorang. Memakai.
Prerogatifnya itu, Mas, ya? Tadi.
Tadi kalau di pasal 10 tadi kan ada beban urusan pemerintahan.
Jadi sebenarnya wamen ini semacam unit delivery ya.
Dari seorang presiden untuk memastikan membantu menteri.
Bahwa program program prioritasnya itu berjalan.
Dampak bagi anggaran.
Dampak bagi birokrasi.
Dampak bagi keberhasilan pemerintah dalam mengeksekusi program gitu.
Melihat struktur kabinetnya saat ini.
Orang-orang yang kemudian ditempatkan dalam kabinet.
Baik sebagai menteri ataupun wakil menteri.
PKS melihatnya seperti apa, Mas Holid?
Memang periode kedua ini kan.
Ekspektasi publik kepada Bapak Presiden Joko Widodo itu sangat tinggi sekali.
Bahkan kalau dari sisi politik ya.
Beliau itu mendapatkan dukungan yang sangat luar biasa dari sisi politik.
Bahkan hampir majority semuanya ke pemimpin sekat ini.
Cuma ini sebenarnya kesempatan beliau untuk memberikan keputusan yang bagus.
Saya lihat di media-media nasional kita ya.
Seperti Jakarta Post dan sebagainya itu.
Nggak happy dengan nama-nama menteri dan wakil menteri?
Dengan susunan kabinetnya.
Saya, wah, bukankah media tersebut sangat endorse presiden terpilih gitu.
Dan menurut saya.
Dan itu media itu dibaca oleh seluruh dunia.
Karena itu berbahasa Inggris gitu.
Artinya ini message yang disampaikan ke dunia internasional.
Tidak terlalu bagus.
Pada waktu disebutkan tim ekonominya.
Tim ekonomi juga bukan the dream team juga.
Akhirnya Apa yang membuat itu tidak the dream team?
Lihat aja market.
Respon pada waktu diumumkan market seperti apa.
Kalau itu salah satu indikator.
Nggak seluruh indikator itu harus ada di market.
Tapi market merespon itu seperti apa.
Nah, kita bisa cek di sana.
Sehingga kalau kita lihat ya.
Publik ekspektasinya sangat tinggi sekali.
Once ketika itu dibentuk.
Ternyata oh tidak yang seperti yang diharapkan.
Sehingga ada gap expectationnya itu cukup besar.
Tapi ini menunggu bukti tentunya ya.
Ada problem pemborosan nggak yang sudah ada terlihat di depan mata kita nih?
Birokrasi yang ramping.
Dengan fakta yang ada gitu.
Intinya kalau birokrasi kan reformasi birokrasi.
Bagaimana membuat se efisien mungkin.
Secara biaya.
Maka ada right sizing, penyederhanaan.
Tapi outcome-nya, output dan outcome dari kinerjanya itu bagus.
Kan begitu intinya kan.
Tapi kalau kita semakin menambah struktur.
Dan sebagainya akan nambah biaya.
Akan menambah rantai komando dan sebagainya.
Itu akan kita lihat nanti performance-nya seperti apa.
Tentunya nanti hasil hasil hasil kata Bapak Presiden kan.
Nanti kita lihat juga bagaimana policy-nya.
Mas Eko, gimana menjawab ini?
Ekspektasi publik terutama untuk tim ekonomi market.
Menanggapinya kurang happy.
Media-media internasional juga kurang happy.
Tentu oposisi kurang happy.
Ya tentu media ini memang ada fokus fokus tertentu ya.
Dalam melihat pasca pengumuman itu.
Nah, memang saya juga memantau.
Saya juga monitor beberapa media asing juga.
Dia fokus pada.
Kementerian Pertahanan ya.
Nah, kemudian memang kalau market pasti melihatnya pada.
Kementerian Ekonomi gitu loh.
Nah, tapi kemudian apa yang ingin di.
Nah, pembentukan kabinet ini kan memiliki tujuan ya.
Memiliki tujuan dan maksud.
Terutama ini adalah soal visi presiden.
Nah, dalam konteks kabinet hari ini.
Periode kedua ini.
Memang Pak Jokowi menginginkan adanya stabilitas.
Supaya kemudian visi misi pembangunan.
Program pembangunan itu bisa berjalan lancar.
Artinya apa? Stabilitas.
Stabilitas itu artinya begini, artinya apa?
Artinya bahwa stabilitas itu butuh namanya.
Kenyamanan dari dalam negeri ya.
Maksudnya mengajak Pak Prabowo masuk.
Salah satunya.
Salah satunya itu bisa dimaknai di situ. Gitu ya.
Dan PAN dan Demokrat tentunya.
Nah, bagaimana kemudian misalnya kalau ini.
Kita masih dalam konteks kegaduhan ya.
Tapi kalau mau ngajak, kalau nggak mau gaduh.
Ajak PKS, ajak Demokrat, ajak PAN juga dong.
Ini kan nggak diajak juga.
Tapi intinya bahwa ini supaya kemudian residu elektoral ini.
Tidak mengganggu proses pembentukan pemerintahan.
Yang sekarang sudah berjalan.
Baik untuk demokrasi, Mas?
Punya problem nggak jika
Inilah ukurannya ya.
Jadi dalam konteks hal tertentu kan ini banyak tantangan ya.
Ada tantangan ekonomi di eksternal yang akan.
Bahkan sudah sekarang ini mulai ada resesi dan sebagainya.
Nah, di sinilah butuh namanya persatuan.
Supaya tidak gaduh.
Nah, saya juga melihat, saya memonitor ya.
Asing kan mulai berkurang sebetulnya.
Nah, bagaimana kemudian?
Setelah Pak Prabowo masuk maksudnya?
Artinya bagaimana kemudian investasi akan masuk.
Kalau kemudian kita gaduh di situ, gitu loh. Itu.
Itu salah satunya ya.
Anda lihatnya gimana? Ini salah satu strategi mengajak oposisi.
Kecuali PKS, PAN dan Demokrat yang sudah.
Ditanya tuh PKS diminta.
diajak ketemu juga nggak mau
Bagus.
Kita pasti ketemu dengan Bapak Jokowi setelah kabinet terbentuk.
tapi nggak mau kalau dikasih jembatan
Sebelum kita memang kita menghargai sebagai pemenang beliau ya.
Dan kita ingin menjaga agar bagaimana demokrasi on the track gitu. Bagus.
Sehingga kita butuh kekuatan penyeimbang di luar.
Menjadi oposisi konstruktif gitu.
Kalau bagus sih kita akan.
Kalau kata Mas Eko, 3/4 dari gangguan yang selama ini dialami Presiden Jokowi sudah.
Sudah bisa diatasi dengan.
Anda lihat dengan masuknya Pak Prabowo akan membuat kegaduhan demokrasi ini.
Jadi makin turun atau?
Ya, gini, kita bedakan konteks pada waktu pilpres dengan pasca pilpres tentu berbeda.
Yang saya maksudkan residu elektoralnya itu kan masih bisa terbawa.
Jadi menurut saya, saya pikir kalau kita.
Kita apa namanya membuat kritik-kritik yang konstruktif, no problem.
Mas Eko terakhir.
Apa ada badan-badan baru yang akan
Kan kita tadi surprise ada 12 wamen baru, wah kaget gitu ya.
Ada badan-badan baru yang buat kita kaget lagi nggak ke depan misalnya akan dibuat oleh presiden? Sangat mungkin.
Karena presiden juga dalam visi pidato di Sentul.
Kemudian juga pidato kenegaraan waktu 16 Agustus.
Kemudian pidato saat kemenangan.
Itu kan keinginan untuk meningkatkan sumber daya manusia.
Kemudian juga ingin mengumpulkan talenta-talenta Indonesia.
Nah, bisa aja nanti ada badan yang mewadahi itu. Gitu.
Itu clue-nya dari Mas Eko.
Anda lihat masih perlu badan-badan baru kalau kita lihat.
Bukan bicara perlu, tapi ini dinamika untuk mengakomodasi visi presiden.
Perlu nggak diinjeksi buat bentuk bentuk barang barang baru lagi untuk ini?
Kita itu sudah punya Mendikbud, punya riset teknologi dan Badan Inovasi Nasional.
Punya Bappenas, punya BPPT, LIPI, udah banyak sekali bidang badan.
Apa namanya, badan-badan di luar kementerian ya.
Saya pikir yang sudah ada itu dioptimalkan.
Sehingga kita bisa performance.
Yang bisa kita capai itu ya karena kita organisasinya ramping, efektif, efisien dan sebagainya.
Marki Bung, mari kita bungkus dialog kita kali ini.
Kita akan lagi-lagi kita bisa membahas, tapi kita akan lihat bagaimana kinerjanya ke depan. Nanti.
Kalau misalnya pemborosan terjadi, tidak efisien, ya tentu saja PKS harus lebih keras lagi dalam mengawasi dan ngomel-ngomel di samping.
Tapi kalau memang berfungsi dengan baik, jangan lupa untuk memuji juga.
Iya, tentu dong.
Terima kasih Mas Eko, terima kasih Mas Walid atas perbincangannya.
janganlah kami akan segera kembali bisa saja dan tetap di layar